Bagaimana kondisi terkini usai kebakaran yang melanda Wae Wuul pada Kamis malam? Bergabung Timbul Batubara, Kepala Balai Besar Konservasi SDA NTT.
Selamat malam, Pak Timbul.
Selamat malam, Mbak Fani.
Ya, terkait dengan kebakaran yang melanda kawasan Waimul pada hari Kamis kemarin,
Sejauh ini apakah kebakaran juga ikut menjalar ke kawasan cagar alam dan Taman Nasional Komodo, Pak Timbul?
Ya, agak berbeda ya Mbak. Ya, cagar alam Wae Wuul itu terpisah dengan Taman Nasional Komodo.
Jadi terpisah laut. Di Taman Nasional Komodonya aman.
Kemudian saya perlu sampaikan bahwa desa yang kejadian kebakaran adalah di Desa Macang Tanggar.
Tarwingko.
Kecamatan Komodo. Jadi agak berbeda, Mbak Fani.
Oke. Oke, berarti terpisah dari kawasan cagar alam tadi ya Pak Timbul?
Oke, sejauh ini penyebab kebakaran sudah ada hasil penyelidikannya seperti apa?
Dan seberapa besar kebakaran ini?
Ya, sampai sekarang ketahui informasi adanya pengembalaan.
Dimulai dari pengembalaan, memang di sekitar kawasan kami itu.
Ada pengembalaan Mbak Fani, jadi.
Diduga asal api dari pengembalaan tanah masyarakat dan menjalar ke cagar alam Wewur.
Oke, apakah ada korban luka, artinya wisatawan yang mungkin kebetulan berada di kawasan tersebut?
Pada terjadi atau pada saat terjadinya kebakaran?
Jauh Mbak Fani, jalan kaki.
Saja 2 jam.
Kami aja jalan kaki untuk mencapai titik lokasi kebakaran 2 jam.
Oke, artinya juga untuk ekosistem kemudian populasi habitat yang ada di sana.
Laporannya seperti apa, Pak Timbul?
Jadi begini, tanggal 13 hari Kamis, pukul 12.21 WITA.
Kami menerima informasi dari masyarakat.
Kami memerintahkan kepada petugas kami di lapangan seluruhnya.
Dan saya berkoordinasi dengan BOP.
Di Labuan Bajo, Flores, Damkar, Manggarai Barat.
Dan seluruh tim bergerak menuju TKP.
Nah, pada saat itu dari titik parkiran mobil harus jalan kaki 2 jam.
Oleh karena itu kami bagi dua.
Tim darat dan tim laut.
Serta dengan Balai Gakum.
Sesampainya di tempat sekitar jam 1, api masih ada sedikit.
Jadi memastikan api, bara api tidak ada lagi.
Jadi jam 2 kami pastikan tidak ada lagi api, Mbak Fani.
Baik, terima kasih Pak Timbul Batubara sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.